Ini kabar yang cukup ngeri.
Ada sebuah desa mati.
Tapi kita tak perlu mengucap innalillahi.
Coba lihat betapa menyeramkan pemandangan kampung ini.
Mirip dengan gambar di kisah misteri.
Ya, memang karena tak ada yang menghuni. Kampung mati ini adalah Dukuh Sumbulan Desa Plalang, Kecamatan Jenangan, Ponorogo, Jawa Timur.
Warga harus memutar jauh dan harus melintasi kondisi jalan yang nyaris sama.
Yakni jalan berlumpur.
Awalnya kampung ini dihuni oleh sekitar 30 kepala.
Kepala keluarga maksudnya.
Sejak 5 tahun terakhir, kampung tak lagi berpenghuni.
Karena semua warganya pindah, maka disebut Kampung Mati.
Apa sebab? Kita tanya ke Pak Kades.
Jadi lingkungan kosong itu mulai tahun.
Sekitar 2015-2016 itu sudah semua penghuni ya.
Di lingkungan Sumbulan itu sudah pindah semua.
Dan memang akses ke tempat sumbulan itu juga kurang terlalu bagus.
Pada tahun 1980 di kampung ini berdiri sebuah pondok pesantren.
Yang didirikan oleh seorang anak ulama dari Demak.
Setelah ulama dan keluarganya meninggal,
Pondok pesantren semakin sepi.
Sejak saat itu, satu persatu warga di Kampung Sumbulan pindah.
Dari kecil sudah di sini.
Terus pengennya ini tuh kembali ramai gitu lagi.
Tapi malah pindah semua.
Yang enak di sini apa? Yang membuat betah di sini itu sebenarnya?
Tenang gitu.
Tanah di kampung ini pernah akan dibeli untuk dibangun perumahan.
Namun para ahli waris menolak karena hanya akan menjual tanah.
Jika digunakan untuk membangun pondok pesantren. Catur Priambodo, Ponorogo.